Dinikahi oleh seorang putra raja. Sedangkan kau seorang bangsawan, putri seorang Raja Agung Pasundan, Prabu Susuk Tunggal. Jelas saja kau lebih pantas mendampingi Kakanda Prabu dibandingkan dengan
Sama sekali tidak memiliki darah biru. Dinda, Kanda mohon jangan.
Masukkan di hati perkataan Dinda Kentring Manik. Itu karena putranya sedang terluka. Maaf, Kakanda.
Sakit. Kakanda, Dinda tidak akan pernah mengizinkan putra putri Dinda masuk ke dalam lingkungan.
Lingkaran Pajajaran. Jangankan untuk menjadi putra mahkota, untuk menjadi punggawa sekalipun Dinda tidak akan pernah mengizinkan. Dinda. Bagi.
Tidak akan pernah setara denganmu, Rai. Kau terlalu tinggi untuk bisa setara denganku. Karenanya, kau jauh lebih layak menjadi permaisuri. Dan Surawisesa lebih pantas.

ayo bereskan saja mereka semua
Setelah melewati jebakan-jebakan kita.